Terima kasih Anda masih bersama kami.
Angin puting beliung menerjang dua desa di Kabupaten Cirebon.
Akibatnya, selain merusak sejumlah rumah,
Angin ini juga merobohkan beberapa papan reklame.
Yang ada di jalur Pantura Kanci.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Namun kejadian ini sempat membuat panik warga.
Dalam sebuah rekaman video amatir milik warga,
Angin puting beliung menerjang Cirebon Rabu sore.
Setidaknya dua desa dari Kanji Kulon dan Waruduwur.
Terkena angin puting beliung.
Angin ini mengakibatkan sejumlah papan reklame.
Yang berada di sekitar jalur Pantura pun tumbang.
Bahkan salah satu reklame besar ini pun jatuh.
Hingga menutup sebagian jalur Pantura.
Tepatnya di jalur eksit tol Kanci.
Angin juga mengakibatkan sejumlah spanduk di jalan rusak.
Sejumlah rumah juga rusak karena angin puting beliung.
Kebetulan ke sini rusak semua.
Kena angin itu angin beliung tuh.
Anginnya muter gitu.
Muter iya, angin muter besar.
Berapa lama itu?
Ya sekiraan ada seberapa jaman sih, ya 15 menit.
Warga sempat takut waktu itu.
Iya, ya takut masuk semua.
Ini di sini yang rusak apa aja kalau di sini?
Ya di sini ini plang tol rusak.
Itu pelang itu tuh.
Iklan rusak semua, ini warung rusak.
Papan reklame ukuran besar di Jalan Raya Peruri.
Kecamatan Teluk Jambe Timur, Karawang.
Papan reklame berukuran 20 meter ini.
Roboh akibat tidak kuat menahan terjangan angin kencang.
Kencang.
Beruntung tidak ada korban luka maupun jiwa dalam kejadian ini.
Namun lambatnya upaya evakuasi papan reklame tersebut.
Membuat arus lalu lintas dari dua arah menuju kawasan industri.
Angin kencang, tiba-tiba ini jatuh. Ya.
Ini karena fondasinya ini kurang dalam, Pak.
Seharusnya ini kedalaman ini harus 2 meter.
Ini hujan sama angin atau gimana, Pak?
Hujan turun, ya angin turun gitu.
Kencang banget ya Pak ya?
Hujan lebat disertai angin kencang hampir menyeluruh di wilayah Karawang.
Tim Liputan, Transmedia.